Kalau kita berdua jalan gandengan kayak gini.
Seisi sekolah pasti ngiri banget.
Lo nya handsome, terus gue nya cewek paling cantik satu sekolah.
Serasi banget kan?
Dasar cewek-cewek pada tukang uping.
Gue sumpahin kuping lo semua pada segede kuping gajah baru tau rasa lo.

Yuk.
Gila, serem banget kejadian kemarin siang tuh belum bisa lepas dari benak gue.
Ih, kebayang gak sih lo kalau gue jadi ngawinin si Mbok?
Wah, Darren, lo emang jago banget bikin acara. Lagi nggak.

Biasa ya, Bang. Sip lah.
Kim, tau nggak? Semua anak di sekolah ini kalau mau pesen bakso pasti pesennya sama Mang Cecep.
Tapi cuman kita berdua doang kalau pesen sama Mang Cecep selalu bilang.
Biasa ya, Bang.
Oh ya Darren, ini laporan dari Gito.
Ini dia nih hasil studi literatur dari perpustakaan.
Terus lo gimana? Udah dapat bahan-bahan belum dari internet?
Sebenarnya gue udah dapat kemarin gue habis browsing internet.
Dan udah gue print juga sih. Cuman hari ini gue nggak bawa.
Nah, pas berat nih Mang Cecep nih.
Makasih ya, Bang.
Ngerjain tugas biologinya.
Ntar aja deh ya, gue lapar banget nih.
Makan bakso pasti lebih mantap. Oke?
Sip, gue juga lapar banget.
Gimana enggak badan lo bulat seperti bola pingpong.
Hati-hati dong lutut lo.
Untung badan lo tuh penuh lemak.
Jadi tulang lo tuh nggak kerasa sakit.
Kebentur lemak deh.
Banget udah bulu kutuk.
Apaan lagi sih?
Udah, ngapain sih lo?
Marah-marah.
Emang sih udara panas kayak gini kita jadi gampang kebakar.
Apalagi kalau ngeliat gebetan kita digandeng sama cowok lain.
Ya ampun Glacio, lo masih gak mau ngaku sama gue.
Lo cemburu kan sama Darren, ya kan?
Cemburu? Hahaha, otak lu tuh roman banget tau gak?
Makanya lu tuh jangan keseringan nonton telenovela.
Gue tuh masih gondok banget sama anak yang tadi nabrak gue.
Ya udah terserah deh kalau nggak mau ngaku.
Eh, jangan lupa tuh, minuman dibayar ya.
Glacio, Glacio, gue tuh bukan Todo kali.
Jadi jangan dibentak-bentak gitu dong.
Untungnya aja gue sabar banget ngadepin lo.
Tahu gak sih, Glass?
Kita bisa jadi pasangan super serasi banget loh di sekolah ini.
Omongan Todo tadi siang bener kan?
Kalau lo naksir sama Kimi, tapi coba deh Glass lo berpikir logis.
Kimi sama Darren tuh udah lengket banget sekarang.
Udah kayak lemper kembar siam.
Tapi coba deh Glass, kalau kita berdua jalan gandengan kayak gini.
Seisi sekolah pasti ngiri banget.
Lo nya handsome, terus gue nya cewek paling cantik satu sekolah.
Serasi banget kan?
Dasar cewek-cewek pada tukang kuping. Gue sumpahin kuping lo semua pada segede kuping gajah baru tau rasa lo.
Nyebelin banget sih, kok bisa ya?
Hani suka sama cowok nyebelin kayak gitu.
Ya Allah Tuhan. Udah, gue stres ngeliat Glacio.
Mendingan kita dengerin musik aja.
Ganteng banget ya kan? Keren banget nih. Jangan. Loh, loh, loh, loh.
Honey.
Ya ampun. Tuh kan, tuh kan.
tuh kan makan
Makanya kalau lagi marah.
Jangan mukul tembok yang dipukul, sakit ya, Han.
Iya, kok tembok yang ditonjok sih?
Mendingan lu tonjok si Lino aja sampai puas.
Lo masih tetap suka sama cowok itu dan lo kekeh tetap mau ngejar dia.
Lo harus punya rencana yang lebih oke, Han.
Oke, mantap dan jelas.
Hah, gue punya ide.
Girls, gimana kalau sekarang lo semua bantuin gue cari peralatannya Peter Pan?
Eh, emang lo ada ide apaan sih, Han?
Hani manggil tuh.
Ada apa gerangan, my princess?
Ada apa? Dika memanggilku, Hani?
Ada apa nih?
No, ada yang gue mau ngomongin penting di dalam.
Aduh, Hani, masa siang-siang bolong begini ngajak Lino ke dalam gudang sih?
Lino kan jadi malu, tapi mau sih.
Eh, Udang, gue tuh manggil lu buat bantuin gue nyari barang tau di dalam.
Silakan, Princess.
Udah.
Lino kan budak cintamu.

Buat tensi nanti. Enggak.
Tuh, tapi kalau Hani ngajak, Lino sih pasti.
Lo gue ajak buat ikut pertunjukan drama buat pensi nanti.
Terus judulnya Peter Pan.
Gue jadi Wendy, putri cantik yang diculik Kapten Hook.
Judulnya Peter Pan ya?
Kalau begitu Lino jadi Arielnya ya.
Lo tuh jadi Kapten Hooknya.
Nih pegang cepetan.
Ya udah nggak apa-apa deh.
Ini dia yang.
Istirahat kedua nanti kita latihan drama.
Hani, jadi kapan nih kita latihan dramanya?
Ya sekarang lah, Lino.
Dan supaya lebih oke, lo dan Hani latihan di lorong ini, Lino.
Lagian hitung-hitung buat tes mental lo deh, Nong.
Jadi biar lo gak grogi gitu deh kalau ditonton orang banyak.
Dan kalau acting lu jelek, Lino, lu udah kebiasa kan diketawain sama anak-anak.
Oke, jadi Lino, denger baik-baik ya.
Kalau gue angkat sapu tangan gue, berarti lo harus mulai berakting.
Glass, Glass, Glass, lo masih marah ya sama gue ya?
Gue cuma mau konsultasi doang kok.
Hah? Konsultasi? Lo pikir gue psikiater yang bisa ngobatin kegilaan lo itu?
Gas. Dengerin gue dulu dong.
Gue tuh cuma mau konsultasi tentang sifat cowok doang kok.
Lagi gue cuma punya satu pertanyaan.
Apa cowok bisa gila beneran kalau ia tergila-gila sama cewek yang gak ngebalas cintanya?
Banyak banget, Glass. Banyak banget cowok di sekolah ini yang tergila-gila sama gue.
Itu salah satunya.
Ya, Wendy, sayangku, pujaanku, cintaku.
Pokoknya kamu harus menerima cinta Lino.
Salah satunya si Inul tuh, Glass. Dia jadi gila sejak cintanya gue tolak.
Karena kalau tidak, Lino sunat kamu.
Eh, kok cewek disunat ya?
Kalau tidak, Lino potong kamu.
Ya, Wendy, cepat serahkan cintamu padaku.
Aduh.
Udah.
Lino, Lino, sadar.